Dari pemilihan Gubernur Kalimantan Barat, lembaga survei Sirus Surveyor Group.
Merilis survei terbaru Pilkada Kalimantan Barat.
Pasangan Caroline Margaret Natasa Suryatman Gidot unggul atas dua pasangan yang lain.
Namun Sirus memprediksi akan terjadi persaingan ketat.
Antara Karolin dan Sutarmidji di pilkada kali ini.
Survei ini diselenggarakan pada akhir bulan Mei 2018 atau setelah debat kandidat kedua.
Dengan tingkat elektabilitas 45,3%.
Pasangan Karol Gidot unggul cukup tipis dengan pasangan Sutarmiji Rianorsan.
Yang memiliki tingkat elektabilitas 43%.
Sementara itu pasangan Milton Crosby, Boyman Harun berada di urutan buncit.
Dengan tingkat elektabilitas 6,13%.
Adapun pemilih yang belum menentukan pilihan sebanyak 4,9%.
Debat publik calon gubernur dan wakil gubernur Kalimantan Barat.
Merupakan salah satu momentum penting.
Yang mempengaruhi tingkat elektabilitas Pilkada Kalimantan Barat.
Di sini pasangan Caroline dan Gidot dinilai mampu mengungguli kedua lawannya.
Debat pamungkas yang akan digelar nanti menurut Sirus.
Akan sangat menentukan pilihan para calon pemilih.

Masih sangat mungkin ada satu momentum penting.
Yakni momentum debat final atau debat terakhir.
Yang pasti akan dimanfaatkan oleh seluruh kandidat.
Karena melihat jumlah mereka yang mungkin mengubah pilihan dari
Pilihan yang sekarang menjadi pilihan lain.
Itu apabila mereka melihat bahwa program kandidat lain.
Itu lebih visible atau lebih menjanjikan.
Menjadikan Kalbar provinsi yang lebih baik.
Kurang lebih 20% pemilih akan berusaha menentukan pilihannya.
Ketika debat ketiga.